Menolak dirazia, sejumlah warga terlibat keributan dengan petugas Dinas Perhubungan di Jalan Raya Pondok Gede, Jakarta Timur.
Sementara di Bone, Sulawesi Selatan, seorang wanita pengendara sepeda motor menangis saat kendaraannya ditilang.
Adu mulut sempat terjadi saat petugas Dinas Perhubungan merazia kendaraan milik warga yang diparkir di atas trotoar.
Di Jalan Raya Pondok Gede, Jakarta Timur, Rabu siang.
Pemilik kendaraan berusaha menghalang-halangi petugas yang hendak menderek kendaraannya.
Razia ini dilakukan dalam rangka bulan tertib trotoar jilid keempat.
Dengan pencanangan bulan tertib trotoar selama 4 bulan ini,
Diharapkan pengendara tak lagi memarkir kendaraannya di trotoar.
Di Bone, Sulawesi Selatan, seorang wanita yang melakukan pelanggaran peraturan lalu lintas menangis saat kendaraannya ditilang polisi.
Karena tidak dilengkapi surat-surat.
Ia pun terpaksa pulang ke rumah menggunakan jasa ojek untuk mengambil surat-surat kendaraannya.
Ada pula pengendara yang memprotes polisi yang menjatuhkan sanksi tilang karena pajak STNK yang belum dibayar.
Serangkaian operasi zebra yang digelar petugas Satlantas Polres Bone dilakukan di Jalan Agus Salim, Tanete Riattang, Bone.
Dalam operasi ini terjaring sedikitnya 40 kendaraan yang masih didominasi sepeda motor.
Operasi Zebra ini mengedepankan.
Represif atau tindakan tilang.
Jadi mungkin semua aspek pelanggaran kita.
Operasi Zebra rencananya akan dilakukan selama 14 hari mendatang di sejumlah titik.